Elsa Hermawati tak menyangka bila sang buah hati mengidap penyakit langka yang belum pernah didengarnya.
Pak Jokowi sebentar lagi kan jadi sejarah, Mbak. Ya.
Ada kasus ataupun ada virus baru ataupun ada penyakit yang belum diketahui penyebabnya.
Tapi ya untungnya kasusnya ya turun, masih fluktuasi ya.
Unsteady walking, very.
Jadi kemampuan itu menurun tuh setelah terinfeksi COVID.
Nah, berkaitan dengan tax amnesty.
Doa memohon kepada Allah dengan perantaraan keramatnya Sunan Kalijogo ini.
Ya, Mas Bima, kemarin kita sudah melihat gestur dari Ibu Sri Mulyani dan juga statement yang tidak mengiyakan.
Bagaimana Anda melihat kebijakan fiskal dan moneter Indonesia?
Bahwa Mbak Puan menunjukkan kematangannya.
Penggunaan kompor gas di rumahnya itu bisa dilakukan secara benar.
Kesejahteraan dan kemaslahatan masyarakat.
Seperti motif daun jati, kenikir, wulung, hingga tabebuya.
Undang-undang tentu bisa disesuaikan dengan konstitusi.